Hai, lagi di rumah aja kan? Sama, saya juga hari ini di rumah aja, tepatnya di dapur aja. Gimana?
Puasanya masih lancar dong? Masih semangat gak? Apa udah mulai kehilangan ide nih mau bikin masakan
Apa? Hari ini saya mau kasih ide menu masakan yang bisa jadi camilan, bisa jadi takjil, tapi bisa juga jadi
Menu utama karena ini kaya karbohidrat, protein sama lemak. Namanya potato cheese ball, sesuai dengan
Namanya ya, maka yang dibutuhkan yang pertama adalah ini kentang. Ini saya sudah kukus, kemudian
Saya hancurkan. Selanjutnya, selain kentang, untuk isiannya saya punya mozzarella cheese yang sudah
Saya potong-potong dadu, kemudian untuk adonannya nanti ditambahkan dengan keju cheddar yang diparut.
Terserah. Boleh juga pakai garam.
Aja dari asinnya atau untuk mendapatkan rasa asinnya dari garam aja. Plus saya pakai sedikit lada.
Bagaimana? Bahan yang saya sebutkan tadi gampang dicari kan? Cara membuatnya juga mudah, mirip seperti
Memasak perkedel. Kentang yang sudah dihaluskan langsung campurkan dengan keju parut, merica, dan
Garam. Kalau sudah tercampur rata, langsung deh sisipkan keju mozzarella dan bulatkan.
Sampai adonan habis. Next step, masukkan adonan tadi ke dalam kocokan telur, lumuri tepung terigu.
Lalu tepung roti. Ulangi paling tidak dua kali agar mozzarella tidak keluar saat digoreng.
Nah, kalau sudah, langsung goreng sampai kecoklatan.
Cheese ball ini paling pas dinikmati saat masih hangat.
Yeay, ini dia potato cheese ball-nya udah jadi. Gampang banget cara buatnya dan tidak butuh
Waktu yang lama. Saran saya, kalau misalnya adonannya sudah dilumuri sama tepung, langsung goreng boleh.
Atau masuk ke kulkas dulu, digoreng sebelum maghrib ataupun sebelum mau sahur. Jadi mozzarellanya itu
Meleleh dengan sempurna. Selamat mencoba ya. Daniar Ahri, Jakarta.